Bimbingan, petuah-petuah, petunjuk dari beliau.
Karena bagaimanapun beliau itu ya, seorang senior, mentor.
Dan juga seorang wakil presiden.
Yang sudah berhasil menjalankan tugasnya selama ini.
Ya, jadi di dalam ya, suasana sangat hangat sekali.
Pak Wakil Presiden menjelaskan bahwa.
Sinergi antara presiden dan wakil presiden itu sangat penting sekali.
Beliau mengibaratkan seperti permainan badminton tadi ya Pak ya.
Seperti ya permainan double di badminton.
Jadi harus saling sinergi, saling backup satu sama lain.
Presiden dan wakil presiden ini harus bisa saling mengisi.
Dan juga tadi beliau menambahkan pentingnya keberlanjutan.
Jadi nanti dari presiden sebelumnya.
Lalu ke Pak Presiden yang baru.
Nanti diharapkan ada keberlanjutan.
Dan juga mungkin sudah sering saya sampaikan pada waktu kampanye ataupun debat.
Bagaimana pentingnya pemerataan pembangunan.
Di highlight oleh Bapak Wakil Presiden.
Kira-kira itu teman-teman media.
Terima kasih sudah setia menunggu.
Saya mohon izin Pak untuk melanjutkan ke tempat berikutnya.